Tidak sampai setahun lagi kita akan menyaksikan tank tempur pertama buatan dalam negeri.
Desain terakhir tank medium itu dipublikasikan secara resmi dalam ajang pameran pertahanan Indo Defense 2016.
Dari tanggal 2 hingga 5 November di Kemayoran, Jakarta.
Seperti apa kira-kira desain tank pertama buatan Pindad itu?
Koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan memiliki laporannya.
Dalam ajang pameran pertahanan Indo Defense 2016, untuk pertama kalinya PT Pindad meluncurkan desain terakhir resmi.
Dari medium tank hasil kerjasama dengan Turki.
Inilah medium tank pertama dan buatan PT Pindad, buatan karya anak bangsa.
Dan untuk membahasnya sudah bersama saya Bapak Wijianto, Direktur Komersial PT Pindad.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Mas.
Pak, konsepnya medium tank ini seperti apa?
Ini kebutuhan yang didesain oleh Indonesia.
Sebagai bagian dari 7 program nasional pemerintah.
Untuk kami dari PT Pindad memiliki tugas mengembangkan medium tank.
Dengan berat maksimum 30 ton.
Beratnya 30 ton.
Karena di atas itu sudah ada main battle tank.
Jadi dia mengisi kebutuhan antara light tank dan main battle tank.
ada di tengah tengah gitu ya
Ada di tengah-tengah untuk mendukung operasional tempur pasukan kavaleri kita.
Kalau dari persenjataannya seperti apa, Pak, ini?
Persenjataan ini menggunakan turret 105 mm.
Ini turret dibikin juga di Pindad.
Kami hanya impor barrelnya aja laras.
Sama dengan Cockerill, CMA Defense.
Turret yang sama kita pakai dengan fungsi maintenance untuk tank boat Antasena.
Medium tank ini memiliki daya tembak 5 hingga 7 kilo, direct hit. Direct hit.
Namun dengan turret yang two man system autoloaded,
Dia bisa uplift hingga 42 derajat.
Dia bisa naik ke atas.
Naik ke atas.
Itu yang membuat dia lebih unggul dibandingkan kendaraan sejenis.
Kalau soal kecanggihan sistemnya seperti apa?
Ini sudah menggunakan situation awareness.
Anda bisa lihat perlengkapan optronik dan thermal kameranya.
Dia bisa beroperasi. Ada peralatan pembidik untuk malam, Segala cuaca gitu. Membidik malam, siang ya. Siap.
Dan kemudian juga kalau untuk pertahanannya seperti apa?
Dia mampu menahan tembakan sampai 12,7.
Artinya lebih tinggi dibandingkan light tank.
Light tank ya.
Cuma mungkin masih di bawah.
Namun bisa diberikan add-on protection.
kalau mau lebih boleh
Bisa, tapi akan mempengaruhi berat total.
Nah, sekarang PT Pindad sendiri sudah sejauh mana proses desainnya ini?
Kami kerjasama dengan pemerintah Turki.
Dari sana partner kami adalah FNSS Turki.
Tahun ini adalah peluncuran final design untuk masuk fase produksi prototipe.
oh udah mau produksi berarti ya
Kira-kira prototipenya itu akan meluncur bulan apa nanti?
Maksudnya ini kita akan melihat Tank pertama Akan roll out. Tank pertama Indonesia.
Asli buatan Indonesia. Kerjasama sih Mas ya.
Kerjasama dengan Turki ya.
Baik, terima kasih banyak, Pak.
Thank you. Terima kasih banyak, Mas.